Kamu di rumah?
Mau ikut gak?
Sekitar jam 10-an.
Kok ngajaknya mendadak?
Tadinya rencana besok.
Tapi ternyata Lovina bisa hari ini.
Yah, aku mau ke salon.
Udah bikin janji.
Sekitar jam segituan juga pas salonnya buka.
Kalau aku udah selesai tapi Teteh belum.
Nanti aku nyusul.
Karena menurut saya.
Roy butuh pengalaman seperti ini.
Pengalaman yang bakal jadi pelajaran buat dia.
Nggak sengaja terjebak dalam masalah.
Bisa keluar dari masalahnya.
Tanpa bantuan saya.
Dan ada keinginan.
Bisa sampai ke anak saya.
Saya sekarang merasa agak lega.
Keadaan sudah kembali normal.
Tapi belajar dari pengalaman masa lalu.
Sewaktu-waktu keadaan bisa kacau lagi.
Buat yang tahu.
Bisnis yang kita jalani dulu.
Adalah bisnis yang menjanjikan.
Bisnis yang bagus.
Selalu ada yang mau merebut.
Selalu ada yang berusaha mempertahankan.
Saya sekarang harus bagaimana?
Tugas kamu sudah selesai.
terus saya sekarang harus bagaimana
Selamat menikmati liburan.
Agus sama Yayat.
Thank you.
Raymond sudah menghubungi saya.
Dan saya akan memberikan kesempatan terakhir.
Untuk membuktikan bahwa dia dan anak buahnya berguna.
Tugas mereka adalah menghabisi orang-orang yang belakangan ini.
Muncul menjadi backing buat orang-orang di jalan.
Pasar dan terminal.
Orang-orang yang pernah menyerang kalian.
Dan anak buah Remon di parkiran.
karena kemampuan violent dieseo
Maka masalah yang mengganggu bisnis kita selama ini akan selesai.
Kesempatan. Soal rencana mau ngajar teman kamu, gimana? Dipending.
Ada yang lebih urgent. Beli beras. Kang. Kita berangkat sekarang. Iya. Saya harus berangkat sekarang.
Ini yang mau ngajak kamu kerja?
Akang yang ngajak Didu kerja?
Buat jadi tukang parkir?
Masih ada lowongan buat satu orang lagi?
Bukannya kamu udah punya kerjaan di Pekanbaru?
Saya mau cari pengalaman yang lain.
Masa kamu mau jadi tukang parkir?
Kenalin dulu, ini teman saya.
Kamu di rumah?
Mau ikut gak?
Sekitar jam 10-an.
Kok ngajaknya mendadak?
Tadinya rencana besok.
Ternyata Lovina bisa hari ini.
Yah, aku mau ke salon.
Sekitar jam segituan juga.
Pas salonnya buka.
Kalau aku udah selesai tapi Teteh belum.
Nanti aku nyusul.
Aku ngajak Yasmin, gak apa-apa ya?
Kasian dia di rumah terus.
Hampir setiap hari kegiatannya cuma nunggu suami pulang kerja.

Tapi katanya dia mau ke salon dulu.
Padahal harusnya kita yang ke salon.
Kan kita yang masih jomblo.
Padahal perempuan seumur teteh tuh harusnya bukan cuma udah punya pacar.
Tapi udah punya suami.
Udah ah, gak usah diperpanjang.
Kamu nanti berangkatnya sama siapa?
Biasa, pakai gober, ganti-ganti cowok.
Yaudah, aku jemput aja.
Kita berangkat bareng.
Gak usah, nanti ngerepotin.
Ya udah, terserah.
Teteh aja.
Kang, ini bukannya.
Dulu dia di pihak musuh kita.
Tapi sekarang di pihak kita.
Malahan nanti dia di sini juga.
Berbagi tugas sama kamu.
Terus kalau ada apa-apa.
Kamu gak sendirian.
Nanti juga kerja di sini.
Sekarang kalian satu tim.
Sama salah seorang yang dulu nyerang kita.
Didu memang pengkhianat.
Kita bisa maksa minta keterangan dari Didu.